Kenapa lo menyangkal?
Lo melindungi diri lo.
Karena lu takut kecewa.
Lu takut hancur ketika lu tahu kebenarannya seperti apa suatu saat.
Reina bukan anaknya Roy.
Angga mana sih jam segini belum datang?
Gue butuh bantuan lo gak?
Ya selama kalau gue bisa pasti bakal gue bantu.
Gue butuh bantuan lo.
Untuk pembongkaran makam.
Bukannya lu udah tugasin ke Randy untuk ngelakuin itu semua.
ya emang udah

Terus?
gue mau ngakuin itu semua

Udah urus semuanya.
Surat izin pembongkaran juga udah keluar.
Gue udah sempat ngelakuin pembongkaran.
Tapi ternyata nyokap gue datang.
Rencana gue jadi berantakan semuanya.
Akhirnya gue suruh semua orang untuk benerin itu lagi.
Gue suruh benerin makamnya Roy.
Karena makamnya berantakan.
Makan.
Terus Tante Rosa gimana sekarang?
Nyokap sempat curiga.
Sempat tanya ke gue barusan.
Makanya gue minta bantuan lo.
Karena gue ngerasa gue udah gak bisa turun langsung.
Dalam pembongkaran makam Roy.
Terlalu berbahaya nggak?
Lo mau gue handle ini semua?
Gue mau lo yang handle semuanya.
Nanti gue minta sama Randy buat bantuin lo.
Karena besok gue harus ngajak Reina, nyokap Andin jalan-jalan.
Supaya nggak ada kecurigaan.
Lo percaya sama gue, semuanya aman.
Jangan sampai ada satu orang pun tahu.
Gue bakal keep ini dari Michi.
Gak usah khawatir.
Lu tuh kenapa sih? Bener-bener.
Ngebet mau ngelakuin tes DNA nya.
Lo kenapa? Gue butuh pembuktian.
Hati gue sendiri.
Rena itu anak siapa?
Roy atau bukan.
Gue sama Michi pernah ketemu sama Andin.
Dan ngebahas ini semua.
Dia nggak pernah hamil karena Roy.
Nah, sekarang gue mau tanya balik sama lo.
Lu pernah tanya ke Andin?
Dan jawaban Andin?
Sama seperti tadi yang gue bilang.
Itu.
Artinya.
Percaya dengan Andin.
Lo bisa percaya dengan Andin.
Kalau dia bukan pelaku pembunuhan Roy.
Padahal buktinya belum ada.
Tapi mengenai Reina.
Lu gak percaya dengan apa yang Andin bilang.
Itu kontras menurut gua.
Sekarang gini, gimana kalau gua balik? Lo percaya Reina adalah anaknya Roy?
Buat apa tes DNA?
Lo tahu, gua sangat-sangat yakin tanpa ngelakuin tes DNA ini, di dalam
Lubuk hati lu yang paling dalam. Lu tanya sekarang. Lu tahu jawabannya.
Tapi sayangnya lu menyangkal.
Kenapa lo menyangkal? Lo memprotek diri lo sendiri, Al.
Lu melindungi diri lu karena lu takut kecewa. Lu takut hancur.
Ketika lu tahu kebenarannya seperti apa suatu saat, Reina bukan anaknya Roy.
Supaya nggak ada kecurigaan lagi.
Lo salah. Bukan supaya lo percaya sama Andin, tapi gue yakin lo udah percaya dengan Andin. Karena lo
Percaya dengan Andin, lo ngelakuin tes.
Nah, sekarang jadi pertanyaan, kenapa lu ngelakuin tes DNA?
Bukan untuk sebuah pembuktian Andin benar atau berbohong.
Tapi untuk pembuktian terhadap diri lo sendiri.
Meyakinkan diri lu sendiri bahwa selama ini Andin adalah orang yang baik.
lu udah salah menduga tentang andien
Udah nganggap lu seperti abang gue sendiri.
Gue cuma bisa ngingetin aja.
Ada sebab ada akibat.
Yang menentukan jalannya.
Belum mengambil sikap.
Lu harus tau risikonya.
Aduh, gimana tadi?
Pasti macet ya?
Biasanya kalau mau buka puasa kan macet jalanan.
Tadi sih nggak terlalu karena kita keluar kantornya agak awalan, Ma.
Ya udah, kalian mandi-mandi dulu, ganti baju.
Terus kita buka bersama.
Mama udah masak enak loh.
Wah, udah gak sabar mau buka.
Dari tadi nahan lapar.
Ya udah, sekarang bersih-bersih dulu ya.
Yaudah, begitu kita kamar dulu yuk.
Senang ya, Pak, lihatnya mesra.
Aku mandi duluan ya.
Gue kan ada pemotretan sama Cantika Skincare besok.
Mereka udah.
mereka udah coba
Hubungin gue ke nomor yang biasanya.
Tapi nggak nyambung.
Coba deh gue telepon.
Halo, selamat siang.
Dengan Cantika Skincare, ada yang bisa dibantu?
Oh, Mbak Elsa.
Cuman nomor Mbak Isah tidak bisa dihubungi.
Saya mau menginfokan, Mbak.
Mengenai pemotretan besok.
Saya soalnya baru ganti nomor telepon.
Pemotretannya masih sesuai jadwal?
Iya, benar, Mbak.
Kami tunggu ya, Mbak.
Jam 2 siang di lokasi.
Kami boleh minta nomor Mbak Elsa yang baru?
Supaya kami gampang untuk menghubungi Mbak Elsa nanti.
Chat nomor saya yang baru ya.
Tapi boleh minta tolong.
Jangan disebarin dulu ke siapa pun.
Iya, baik, Mbak.
Terima kasih ya, Mbak.